Setelah melalui proses panjang, panitia penyelenggara Jakarta Formula E telah memutuskan kawasan Ancol sebagai lokasi balapan mobil listrik tahun depan.
Panitia penyelenggara Formula E berjanji anggaran persiapan sebesar 100 miliar rupiah tidak berasal dari APBD Pemprov DKI Jakarta.
Ajang balapan Formula E ini diharapkan mampu mendatangkan keuntungan ekonomi berlipat ganda bagi ibu kota.
Untuk membahas yang lebih dalam, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Ketua Penyelenggara Formula E, Ahmad Sahroni.
Sore, Nana. Selamat sore, Pak Gilbert.
Oke, dan anggota DPRD DKI Jakarta fraksi PDIP Gilbert Simanjuntak. Selamat sore Pak Gilbert.
Selamat sore Mbak, selamat sore Pak Saroni.
Oke, saya mau ke Bang Roni terlebih dahulu.
Sebagai ketua penyelenggara, pertimbangannya apa memilih Ancol sebagai lintasan balapan Formula E, Bang?
Yang pertama, sebenarnya 5 wilayah semua bagus-bagus.
Jadi karena semua bagus-bagus, FIO dan penyelenggara kita sendiri memberikan opsi-opsi yang terbaik dari 5 lokasi tersebut.
Nah, dalam kurun 4 hari sebelum di approval oleh VOS FIA, itu mengerucut dua, Kemayoran sama Ancol.
Nah, pas malam sebelum pengumuman akhirnya diputuskanlah Ancol karena tempat yang memang akhirnya tidak mengganggu sarana prasarana jalan umum.
Dan bisa fokus pelaksanaan event itu di hari itu tidak mengganggu aktivitas publik lainnya.
Nah, dari pemilihan dan approvalnya IPO sendiri.
Bahwa kan karena Formula E adalah mempunyai moto balap jalan raya dengan ikonnya Jakarta.
Ancol adalah pilihan yang dipilih bersama oleh FIO dan FIA berikut dengan desain gambarnya sesuai dengan regulasi technical.
Sesuai dengan aturan yang berlaku dari penyelenggara.
Kami tahu bahwa Anda dan juga fraksi Anda, fraksi PDIP di DPRD DKI adalah salah satu fraksi yang sangat getol menolak penyelenggaraan Formula E.
Tapi tadi Bang Roni sudah menjelaskan bagaimana dan juga pertimbangan apa saja akhirnya diputuskan bahwa Ancol menjadi lokasi untuk balapan Formula E.
Bagaimana kemudian Anda dan juga fraksi PDIP merespon pemilihan Ancol sebagai lokasi balapan?
Apakah menurut Anda ini sudah sesuai yang tadi dikatakan oleh Bang Roni, ini tidak mengganggu fasilitas umum dan juga cagar budaya tidak terganggu?
Baik, terima kasih juga Bung Syahroni.
Kita tidak mempersoalkan soal venue-nya karena kan venue-nya ini tentunya urusan dari penyelenggara ya.
Tetapi yang kita persoalkan adalah apakah perlu tepat dan ini memang mendesak untuk dilaksanakan sekarang dengan kondisi pada saat pandemi.
Dengan uang yang begitu ratusan miliar, sementara kemudian kemarin itu masalah buruh.
Kemudian demonstrasi minta kenaikan upah, kemudian masalah UMKM yang terbengkalai, tidak terlayani dengan baik masyarakat.
Dan banyak sekali persoalan di DKI yang harus diselesaikan.
Dan kalau kemudian kita berbicara lebih lanjut, apakah kemudian ini akan menguntungkan dengan kondisi di mana ya masyarakat masih takut untuk berkumpul.
Kemudian biaya yang dikucurkan begitu banyak dan sebagainya.
Saya agak sedikit terperangah sebenarnya karena dikatakan akan ada keuntungan 1,4 triliun.
Saya agak sedikit bingung dengan 60 ribu pengunjung kok bisa menghasilkan 1,4 triliun.
Jadi agak sedikit, ya bukan sedikit, banyak pertanyaan yang timbul di benak kita sebenarnya.
Ada apa dengan perhitungan yang kelihatannya terlalu bombastis, hanya sekedar proyeksi, belum menjadi kenyataan.
Bang Roni, Anda mengatakan sebelumnya.
Pembangunan trek balapan ini menggunakan dana Jakpro dan sponsor tanpa APBD sebesar 100 miliar rupiah.
Ini mekanismenya bagaimana nanti?
Karena tadi Pak Gilbert sempat, saya tidak begitu mendengar ya apa yang disampaikan oleh Pak Gilbert soal anggaran 1,4 triliun.
Tapi yang soal 100 miliar yang Anda sampaikan sebagai biaya persiapan dari pembangunan sirkuit balapan ini.
Tidak dari APBD tapi dari Jakpro dan juga dari pihak sponsor.
Mekanisme nanti seperti apa, Bang Roni?
Pada pelaksanaan event ini kan di dunia semua pada prinsipnya sama.
Akan menggaet para sponsor yang ikut serta dalam event yang cukup besar ini.
Dan terkait tadi Pak Gilbert sampaikan tentang 1,4 triliun pendapatan, itu salah Pak Gilbert.
Putaran ekonomi, impact ekonomi yang dilaksanakan pada hari itu.
Pelaksanaan sebelum dan.
Pas pelaksanaan itu sekitar 78 juta pound sterling.
Itu bukan profitnya, Pak Gilbert. Itu melainkan putaran ekonomi dalam kegiatan Formula E.
Nah, 100 miliar dalam pelaksanaan event Formula E sendiri.
Tidak melalui anggaran APBD, itu dipastikan.
Karena ini ada mekanisme B2B, business to business, layaknya kita sedang berusaha.
Akan menghasilkan satu pendapatan.
Di mana pendapatan akan mengurangi dari kegiatan yang sudah dilakukan oleh Gubernur Pemprov DKI.
Uang sejumlah 560 miliar.
Miliar ini adalah commitment fee.
Selama tiga.
Tahun kontrak yang direnegosiasi oleh pelobi.
Yang di mana lobby waktu itu adalah saya nggak ikut.
Tapi saya tahu mekanismenya.
Melobi untuk mendapatkan kontrak sedemikian rupa.
Uang yang sudah digelontorkan senilai 3 tahun kontrak berjalan.
Yang pertama tahun 2022 itu sejumlah 7 juta pound sterling.
Yang tahun kedua 2023 adalah 14 juta pound sterling.
Tahun ketiga adalah 15 juta pound sterling.
Jadi uang yang digelontorkan oleh Pemprov waktu itu.
Mendapatkan kontrak selama 3 tahun.
Setelahnya itu tidak ada pengeluaran uang.
Makanya kenapa saya menyampaikan tidak menggunakan APBD.
Karena ini akan terkait dengan sponsorship.
Untuk pelaksanaan sampai nanti hari hanya.
Sampai 100 miliar kalau sistemnya adalah B2B, business to business?
Ini belum mulai aja baru dimunculkan langsung venue-nya.
Itu semua orang ingin mengajukan proposal untuk sponsorship kegiatan Formula E.
Itu banyak sebenarnya, cuman karena sifatnya ini adalah seperti layaknya usaha.
yang notabene kita tidak bisa juga menyampaikan ini ke publik bahwa ini terkait usaha
Kita tidak bisa juga menyampaikan ini ke publik bahwa ini terkait usaha.
Bisnis to bisnis yang akan menguntungkan dalam putaran kegiatan selama putaran Formula E di Jakarta.
Aspeknya adalah satu wilayah di Ancol yang memungkinkan penempatan Ancol adalah gampang untuk dimonitor.
Dan penjagaan dalam areal untuk pelaksanaannya itu terkontrol semua di sana.
Pak Gilbert, tadi sudah dijelaskan oleh Bang Roni bahwa 1,4 triliun itu adalah perputaran uang selama pelaksanaan Formula E begitu.
Dan tadi Bang Roni sangat optimis bahwa 100 miliar itu tidak akan berasal dari kantong APBD.
Tapi murni dari pihak sponsor dan juga dari Jakpro.
Anda meyakini bahwa nanti dari mulai persiapan sampai penyelenggaraan sama sekali tidak akan menggunakan dana APBD?
Anda percaya itu sebagai anggota DPRD, Pak Gilbert?
Ini menjadi persoalan utama sebenarnya, karena kita tidak percaya hasil audit dari BPK mengatakan bahwa ini akan merugi.
Sehingga alasannya berbagai macam dan itu bisa dilihat di hasil audit BPK.
Lalu kemudian siapa swasta yang kemudian dengan hasil audit demikian proyeksi akan merugi yang mau investasi 100 miliar.
Karena semua terlihat masih di atas kertas, belum kemudian muncul siapa swastanya, berapa banyak sumbangannya.
Dan kemudian dikatakan banyak yang sudah berniat untuk masuk, proposal masuk.
Siapa proposal yang sudah masuk.
Cuma kan kita perlu detail dong ya.
Lalu kemudian kita melihat bahwa ini kemungkinan besar akan muncul dari Pemprov sendiri dalam bentuk CSR yang tentunya tidak melalui DPRD.
Itu dugaan kita.
Yang berikut kita melihat bahwa 1,4 triliun itu hanyalah sekedar proyeksi, kemudian keuntungan berapa begitu.
Karena hasil perkiraan kita ini malah merugi.
Lalu kita melihat dengan proyeksi 60 ribu penonton, penonton yang kelas mana?
Kelas menengah, kelas bawah, kelas atas.
Karena kemungkinan besar dengan Formula E yang berminat adalah kelompok masyarakat kelas menengah dan ke atas.
Berapa banyak kelas menengah dan ke atas yang kemudian akan datang ke Ancol menonton.
Lalu kemudian berapa
Harga tiket.
Kalau kita melihat dari hal pelaksanaan, tentu perencanaannya harus matang.
Sekarang ini kan sudah tinggal 6 bulan.
Ada promosi, tetapi yang terjadi adalah bad promotion sebenarnya, bukan good promotion.
Karena kemudian tercium ada masuk KPK, ada kemungkinan segala macam.
Sehingga kita melihat bahwa sebenarnya ini tidak sepatutnya harus dipaksakan sekarang.
Kalau dikerjakan di 2023 mungkin sesudah lewat pandemi, kondisi ekonomi sudah membaik.
Mungkin akan lebih tepat.
Jadi ini menjadi tidak nyaman buat kita untuk mengatakan bahwa ini proyeksinya baik, seakan-akan semua baik di atas kertas.
Sementara persiapan sudah morat-marit dari mulai Monas, dari GBK, kemudian muncul isu di pantai reklamasi, kemudian segala macam.
Dan saya tidak melihat bahwa penonton kelas menengah akan banyak yang datang.
Karena saya kalau melihat apa yang kita dapatkan dari papan bunga yang mendukung interpelasi kemarin, kita melihat kelompok menengah sebenarnya.
Agak tidak setuju, agak kontra dengan penyelenggaraan ini karena mereka lebih rasional begitu.
Saya mau tanya ke Bang Roni sebagai ketua penyelenggara, bagaimana Anda memastikan bahwa ini tidak akan merugi?
Karena kalau tadi menurut Pak Gilbert dari data yang mereka punya bahwa kelas menengah tidak begitu menerima.
Sementara penikmat dari Formula E ini kebanyakan mayoritas ada kelas menengah dan juga kelas menengah atas.
Bagaimana Anda sebagai ketua penyelenggara meyakinkan dan menjamin bahwa ini akan mendatangkan keuntungan bukan kerugian bagi Pemprov DKI Jakarta, Bang Roni?
Pak Gilbert kan punya penilaian yang itu adalah haknya Pak Gilbert.
Tapi kita berprinsip pada pelaksanaan program proses kegiatan yang akan berjalan pada Juni nanti.
Kita fokus pada saat sekarang adalah bagaimana pelaksanaan kegiatan membangun tambahan terkait dengan aspal.
Dengan regulasi yang sudah ditetapkan.
Oleh FPO dan FIA.
Ini fokus kita pertama.
Sambil berjalan waktu proses sponsorship yang sedang berlanjut dalam prosesnya sampai nanti.
Itu kan ada mekanisme tempat khusus yang akan dibuka ruang kepada mereka yang mau sponsorship.
Nah, optimis kita dalam hidup, baik dalam hidup maupun dalam proses pekerjaan.
Apalagi sekarang adalah kegiatan Formula.
Sendiri adalah kita harus punya optimis yang besar.
Karena ini adalah event yang semua negara juga pengen dalam situasi pandemik.
Di semua negara juga dalam situasi pandemik.
Pak Gilbert boleh lihat nonton kemarin di acara Formula One di Abu Dhabi.
Segitu banyaknya orang dalam kondisi pandemik yang sesuai aturan mereka masuk undangan.
Ke dalam tribun itu melalui mekanisme sama kayak di kita.
Di Indonesia melalui Peduli Lindungi.
Nah, ini adalah bagaimana mekanisme aturan yang berlaku di negara masing-masing.
Kita prinsipnya adalah buka ruang untuk pemulihan ekonomi yang dicanangkan oleh pemerintah.
Ini adalah mula awal untuk kita lakukan hal hal yang berkaitan dengan pemulihan ekonomi.
Banyak cara, bukan hanya di Formula E.
Dalam segi ekonomi perdagangan misalnya di Jakarta sekarang sudah macetnya luar biasa.
Ini tanda bahwa pemulihan ekonomi berangsur angsur kita akan memperbaiki setelah dan dalam kondisi masih pandemik sekarang.
Artinya ada optimisme yang disampaikan oleh ketua penyelenggara.
Tapi kita akan bahas lebih lanjut nanti soal lokasinya, apakah kemudian rawan akan banjirop.
Kita akan bahas usai jeda.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom. Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan dua orang narasumber. Ada Ahmad Sahroni, Ketua Penyelenggara Formula E.
Dari PDI Perjuangan. Saya mau ke Pak Gilbert terlebih dahulu. Pak Gilbert, kita bicara lokasi ya. Tadi kita
Lokasi formula ini memang tidak perlu diputuskan di rapat paripurna DPRD karena sudah menjadi tanggung jawab dari Jakpro, Pemprov DKI dan
Rasional. Saya tidak melihat bahwa kemudian perhitungan keuntungan ini sesuatu yang rasional, lebih secara emosional.
Karena itu saya khawatir sebenarnya penyelenggaraan di Ancol juga walaupun sudah kemudian tertunda sekian lama juga tidak akan memberikan keberhasilan.
Karena perhitungan kemarin, kenapa salah satu kita menolaknya adalah kalau penyelenggaraan yang dilakukan tetap akan merugi.
Jadi buat apa kita keluar uang lagi, sudah kemungkinan besar akan merugi begitu.
Lalu kita juga sangat mementingkan transparansi 100 miliar itu biaya penyelenggaraan.
Karena ini kan menjadi hal yang berkaitan dengan kita.
Kenapa? Karena kita mempunyai investasi yang ratusan miliar di situ.
Berkali-kali lipat dari investasi yang 100 miliar.
Sehingga kita membutuhkan ini sebenarnya duit CSR atau duit dari mana begitu.
Kalau swasta sangat tidak mungkin ada yang mau berinvestasi di situ.
Lalu kemudian mengenai karena kita mengatakan optimisme yang rasional.
Kalau soal Abu Dhabi F1, ya F1 memang sudah terkenal.
Tapi Formula E kan tidak terkenal.
Jadi nggak apple to apple membandingkan itu.
Dan kemudian Ancol sendiri saya kira bukan tempat yang kemudian menarik untuk didatangin orang begitu.
Selain karena sekarang kemungkinan banjir.
Tetapi Ancolnya lebih cocok untuk tempat wisata sebenarnya.
Bukan tempat balapan.
Sehingga agak sedikit ya aneh.
Kalau kemudian Ancol menjadi tempat dipilih.
Tapi ya daripada tidak.
Karena ini sepertinya kegiatan untuk menyelamatkan muka.
Daripada kegiatan untuk kemudian menguntungkan.
Dibutuhkan transparansi dari dana 100 miliar itu.
Yang kemudian masih dipertanyakan oleh fraksi PDIP di DPRD DKI.
Bang Roni, soal transparansi itu Anda siap bahwa akan ada prinsip keterbukaan?
Transparansi pertanggungjawaban atas penggunaan dana 100 miliar itu.
Yang didapatkan dari pihak sponsor ataupun CSR?
Ini rahasia perusahaan.
Kalau bisnis kan kita punya ada mekanisme.
Jadi kalau nanti terkait 560 miliar anggaran yang memang dipertanggungjawabkan oleh gubernur kepada DPRD.
Ah, itu Pak Gilbert boleh tanya.
Kepada Pak Gubernur.
Oke. Oke, tapi nanti.
Oke, bagaimana Pak?
Ya tidak masuk.
Karena modal usaha adalah dari DKI.
Ya tentu DKI berhak untuk mempertanyakan keuntungannya.
Kemudian bagaimana pembagian modal?
Jangan-jangan 100 miliar itu juga modal dari DKI.
Kan boleh kita pertanyakan.
Modal utama kan dari DKI.
Modal utama itu adalah uang rakyat.
Ya tentu rakyat berhak untuk mempertanyakan.
Apa keuntungan yang dia dapat?
Kalau 100 miliar dibandingkan dengan 1,2 triliun kemarin sebenarnya itu.
tetapi perhitungan menjadi lima ratus enam puluh
Ya nggak masuk akal toh kalau kemudian 100 miliar mengatakan bahwa kami yang berhak.
Ini rahasia perusahaan.
Oke, silakan Bang Roni, jawaban Anda. Pemilik modal dan pemilik modal.
Jadi Pak Gilbert ya, izin dipotong.
Hanya penyelenggara kan dapat di ujung.
Yang 560 miliar tadi, kan tadi sudah disampaikan bahwa ada mekanisme yang sudah dilalui. Negosiasi segala macam kan dilakukan oleh Pemprov, oleh Jakpro. Jadi nggak masuk akal sebenarnya.
Dan itu akan menjadi pertanggungjawaban Pak Gubernur sendiri.
Nah, dari situlah maka BPK sudah menyampaikan tidak lagi ada boleh keluar uang.
Satu rupiah pun.
Dalam proses pelaksanaan acara Formula E.
Maka dari itu, Jakpro dan beserta stakeholder, para pengusaha.
Di bidang dalam hal sponsorship.
Itu adalah terjalin kerjasama antara Jakpro dengan para pengusaha.
Usaha yang terkait dengan sponsorship.
Maka itu nanti kita akan buatkan kerangka.
Dalam hal bisnis.
Apa yang menjadi target untuk kegiatan Formula E sendiri.
Kita buatkan, kita sampaikan ke Pak Gilbert nanti kita laporkan.
Terkait dengan apa yang menjadi kerangka bisnis.
Usaha terkait dengan Formula E.
Oke, selain soal transparansi keuangan begitu ya yang menjadi pertanyaan.
Bang Roni, ini Wagub DKI Jakarta.
Ahmad Riza Patria juga mengkhawatirkan bahwa terjadinya banjirop.
Saat balapan mengingat lokasi Ancol ini sering diterjang banjirop.
ini apakah sudah dianggap
Apakah sudah diantisipasi oleh penyelenggara, Bang Roni?
Mbak Nana, di Ancol itu walaupun dekat pantai,
Itu ada satu restoran di pojok dekat mall ABC.
Belum ada pernah nyentuh air terkait dengan yang masalah rop tadi.
Kalau yang di Ancol itu aja nggak kena rob.
Bagaimana rumah saya yang lebih jauh.
Saya orang Priuk asli yang jarang sekali ketemu dengan metode yang tadi dibilang rob tadi.
Jadi sudah dipastikan nggak ada banjirop di sana ya?
Kita optimis aja untuk pelaksanaan Formula E.
Kita persiapkan dengan sebaik-baiknya.
Karena ini dipandang oleh dunia.
Maka kita tidak boleh melakukan hal kejelekan di internal di Indonesia sendiri.
Kita harus optimis untuk lakukan yang terbaik.
Optimis untuk melakukan yang terbaik.
Terakhir Pak Gilbert, dengan sudah dipilihnya lokasi Formula E di kawasan Ancol ini,
Apakah kemudian fraksi Anda, fraksi PDI Perjuangan tetap akan menolak atau mendukung karena memang ini sudah berjalan eventnya?
Saya tentu kalau mau dinyatakan mendukung.
Saya butuh sesuatu yang kemudian meyakinkan untuk bisa saya dukung.
Kalau saya tidak yakin, apa yang mesti saya dukung begitu.
Fraksi saya melihatnya begitu.
Karena data-data yang kami punya adalah data-data yang justru melemahkan bahwa pelaksanaan ini akan untung.
Yang terjadi malah rugi.
Kalau membandingkan dengan Abu Dhabi yang kaya, ya tidak sebanding juga Indonesia dengan Abu Dhabi begitu.
Karena mereka tidak terkena dampak resesi yang berlebihan dari pandemi ini.
Sehingga kalau dikatakan apakah posisinya fraksi ini kemudian akan mendukung pelaksanaan ini, ya tentu kita tidak mendukung.
Karena kita juga masih interpelasi masih hidup.
Jadi kita masih menginginkan ini dijalankan untuk kemudian gubernur menjelaskan.
Walaupun kemudian beberapa pertanyaan kita kemungkinan besar sudah ditanyakan oleh KPK.
Tetapi kita secara legislatif, legislator tentu berhak untuk mempertanyakan apa apa saja yang kemudian menjadi pertimbangan.
Sampai keluar kebijakan-kebijakan menggunakan uang rakyat yang begitu bombastis di tengah kondisi sekarang.
Karena semuanya melalui proses yang tidak wajar.
Ketidakwajarannya saya sudah pernah bicarakan dan silakan bisa dicari itu di media saya kira.
Kita tunggu nanti bagaimana persiapan penyelenggaraan Formula E yang lokasinya sudah diputuskan oleh panitia penyelenggara di kawasan Ancol.
Dan transparansi keuangan, pertanggungjawabannya juga ditunggu nanti oleh DPRD dan juga oleh publik.
Terima kasih sekali dua orang narasumber yang sudah bergabung pada sore hari ini.
Ada Ahmad Sahroni, Ketua Penyelenggara Formula E, dan juga Gilbert Simanjuntak, anggota DPRD.
Terima kasih sekali Bapak-bapak atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.
Saya selalu Bang Roni dan juga Pak Gilbert.